Masa Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Sumatera Utara berunjuk rasa di depan kantor DPRD Sumatera Utara di Jalan Imam Bonjol, Medan, Jumat kemarin.
Pengunjuk rasa mengkritik pemerintahan Jokowi yang dinilai gagal menstabilkan perekonomian dan nilai tukar rupiah.
Serta mengecam kebijakan pemerintah yang tidak berpihak pada rakyat.
Masa Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Sumatera Utara menggelar mimbar bebas di depan kantor DPRD Sumatera Utara.
Mereka memblokir Jalan Imam Bonjol di depan kantor wakil rakyat.
Mereka mengkritik pemerintahan Jokowi yang dinilai gagal menjalankan nawacita.
Pemerintahan Jokowi juga dinyatakan bertanggung jawab atas kekisruhan di masyarakat yang mencederai kebinekaan dan Pancasila.
Termasuk menganiaya mahasiswa Medan yang mengkritik kebijakan pemerintah.
Pengunjuk rasa juga mengecam kebijakan impor beras dan maraknya persekusi terhadap ulama dan masyarakat.
Mereka juga menolak peraturan tenaga kerja asing yang tidak berpihak pada tenaga kerja lokal dan pengangguran.
Ini hanya sebuah rekayasa-rekayasa yang dikesankan bahwa Indonesia baik-baik saja.
Sementara Indonesia sedang tidak baik-baik saja.
Ada sesuatu yang salah. Ketimpangan penegakan hukum, kemiskinan, kesenjangan, ada disrupsi, ada upaya saling adu domba antara masyarakat. Yang satu
Pancasila lalu yang lainnya tidak Pancasila.
Ini kemudian terus diproduksi oleh pemerintah.
Kita beranggapan ini sebuah sesuatu yang harus segera diselesaikan oleh Jokowi JK.
Kemudian mahasiswa ditemui Ketua DPRD Sumatera Utara, Wagirin Arman.
Yang berjanji meneruskan aspirasi mahasiswa ke pemerintah pusat.
Serta menyelesaikan tuntutan di Sumut.
Nah, pro kontra ini sendiri harus menjadi kajian kita.
Ada pendapat yang berbeda itu di mana pun biasa.
Tapi jangan menimbulkan perbedaan pendapat itu menimbulkan benturan fisik, itu yang nggak boleh.
Usai menyampaikan aspirasinya, pengunjuk rasa membubarkan diri dengan tertib.
Agus Supratman, Medan.